Swab test chamber atau bilik tes swab ini dikembangkan gabungan peneliti lintas ilmu Universitas Indonesia.
Berawal dari harapan sejumlah dokter di Fakultas Kedokteran.
Akhirnya diciptakan swab test chamber sebagai upaya melindungi tenaga medis dari paparan COVID-19 ketika melakukan PCR test.
Proses pengembangan produk swab test chamber ini mengacu pada standar keamanan laboratorium Kementerian Kesehatan.
Yang mencakup tekanan udara, pengaturan aliran udara, dan protokol pemeriksaan COVID-19.
Bahan bahan yang dipakai disesuaikan standar kesehatan dan ketahanan.
Itu dinding-dindingnya kita gunakan bahan polimer sehingga tidak menyerap air dan mudah dibersihkan.
Bisa di disinfektan untuk mematikan.
Kemudian frame-nya kita juga dengan bahan yang tahan karat juga, aluminium atau stainless steel.
Kemudian kita gunakan sarung tangan untuk bisa operator itu mengakses keluar ke pasien dengan fleksibel.
Di dalamnya, di dalam bilik itu dilindungi dari infeksi yang masuk dengan cara
Di dalam bilik kita gunakan tekanan udara positif.
Sehingga udara dari luar bilik tidak bisa masuk.
Hingga saat ini, swab test chamber sudah digunakan di Rumah Sakit Universitas Indonesia.
Bilik swab ini dilindungi disinfektan dan sinar UV sehingga aman untuk pemeriksaan pasien selanjutnya.
Untuk berkomunikasi dengan pasien, bilik dilengkapi sistem penerangan dan audio.
Meski baru menggunakan satu swab test chamber,
RSUI yakin alat ini mampu meningkatkan kapasitas diagnostik pemeriksaan COVID-19.
Sehingga semakin banyak jumlah sampel swab yang diambil.
Jumlahnya makin hari semakin banyak dan kebutuhan masyarakat akan pemeriksaan swab ini sangat tinggi.
Dan di sisi lain juga kita perlu menjaga keamanan atau kesehatan daripada petugas kesehatan kita.
Maka dibantu sebagian dengan
Adanya bilik swab ini.
Dengan adanya bilik swab ini,
Alur antara pemeriksaan screening pasien.
Dan pengambilan swab itu tempatnya.
Akan semakin dekat nantinya seperti itu.
Sehingga akan memperpendek masa tunggu pasien juga.
Pengembangan kualitas bilik ini terus dilakukan.
Sebagai salah satu upaya memetakan penyebaran COVID-19.
Dengan memastikan jumlah pasien positif.
Rencananya, swab test chamber ini
Juga akan digunakan di RSCM Jakarta.
Ruli Kurniawan, Muhammad Iqbal, Jakarta.